Alkisah, seorang penyihir tinggal di hutan bersama ketiga putranya.
Hei Sebastian, bangunlah.
Suara yang sama yang terjadi setiap malam bulan baru.
Dengarkan itu datang dari ruang mantra ibu.
Ayolah, Eton, aku mengantuk sekali, kembali saja tidur.
Tapi Eton sudah lama mendengar suara itu setiap malam bulan baru.
Malam ini dia bertekad untuk mencari tahu apa itu.
Lepaskan aku, ini tidak benar.
Oh, benar dan salah, jarum dan tongkat.
Aku akan mengendalikan tubuhmu sampai aku bisa menumbuhkan punggungku sendiri.
Dan selama aku yang memerintah, kau harus melakukan persis seperti yang kuperintahkan.
Sekarang kau harus meminum keindahan para putri.
Tidak mau, aku tidak mau. Aku masih punya keajaiban di diriku.
Aku tidak mau.
Pergilah ke kastil matahari dan dapatkan bola kristalnya.
Kau tidak bisa mengalahkannya tanpa bola kristal.
Pergi ke mana?
Sebastian, George, bangun.
Kita harus pergi dari sini.
Mau pergi ke suatu tempat, sayangku?
Ah, jika kau sangat menyukai burung.
Kau tak akan bertemu ibumu.
Lagi. Selamat.
Meninggal.

Baiklah, di dalamnya.
Di mana kau dipenjara?
Di istana matahari.
Pergi dari sini.
Aku tidak bisa meninggalkan ibu.
Pergi ke Kastil Matahari.
Temukan bola kristal.
Hanya itu cara untuk membebaskan kita.
Aku akan menghentikan penyihir itu dengan sihir sekecil apa pun yang tersisa.
Saudara-saudaramu akan ada di sana.
Kau tidak akan menyakiti anakku.
Eton melarikan diri jauh ke dalam hutan.
Dia mencemaskan ibunya.
Dia ingin menyelamatkan sang putri.
Tapi dia tidak tahu di mana kastil matahari berada.
Satu-satunya harapanku untuk menemukan kastil matahari adalah.
Menuju timur karena di sanalah matahari terbit.
Eton berjalan siang dan malam.
Hingga suatu pagi ia terbangun oleh sebuah suara.
Hei, hati-hati jika bertarung.
Batu itu bisa melukaiku.
Pertarungan tentang apa ini?
Kalian para pria kecil lebih pintar dari kami.
Begitulah yang kami dengar.
Apakah ada yang bisa aku lakukan untuk kalian?
Kami tidak tahu siapa yang harus mendapatkan topi ini karena kami berdua sama-sama kuat.
Apa kau ingin memutuskannya untuk kami?
Kalian berjuang untuk topi?
Bukan sembarang topi.
Saat kau memakainya.
Kau bisa pergi ke mana pun di dunia dalam sekejap mata.
Raksasa, aku butuh bantuan kalian.
Bantuan yang sangat, sangat besar.
Aku harus mencapai kastil matahari.
Dan Eton memberitahu raksasa segalanya tentang penyihir dan ibunya serta sang putri.
Bolehkah aku meminjamnya?
Akan kukembalikan pada kalian, aku berjanji.
Kastil matahari dan bola kristal?
Ya, itu yang dipikirkan oleh lembu.
Lembu yang mengerikan itu pernah mencuri telur burung beo emasku yang bertelur emas.
Dan dia mengambil emas itu dan menaruh sesuatu di dalamnya.
Kami tidak tahu apa itu.
Tapi itu terbuat dari kristal dan bentuknya seperti bola.
Ya, musuhmu ada di kastil matahari emas.
Kalian ikutlah denganku, mungkin bisa membantu.
Jadi raksasa menggendong Eton dan Eton memakai topi ajaib ke istana matahari.
Si lembu.
Ini adalah istana matahari?
Ya ampun, menurut kalian di mana lembu itu?
Hanya ada satu cara untuk mencari tahu.
Aku.
Tahu itu.
Itu pasti kalian.
Kau telah tumbuh.
Bagaimana kalian sampai di sini?
Kami berkata bahwa kau adalah makhluk yang baik.
kau tidak tahu
kau tidak tahu
Sekarang, siapa kau dan apa yang kau inginkan?
Aku ingin bola kristal dan burung beo.
Ini burung beo.
Dan bola kristalmu ada di dalam telur emasnya.
Jika kau menyentuhnya, kau akan terbakar.
Kau banteng gila.
Atau aku akan memakanmu.
Kalian raksasa sedang apa?
Kau diamlah di sini, burung sayangku.
Kau pergi dan bantu dia.
Tidak kau lihat aku punya burung beo?
Aku akan memegang telur emas di dalam air, dengan begitu kita tidak akan terbakar.
aku hadapi mereka
aku akan bantu mereka
Apa ini? Ah!

Tapi dia tidak akan menemukanmu hidup.
Cahaya tidak bisa membawaku ke balik cermin kegelapan ini.
Apa kau tidak apa-apa, Putri?
Itu adalah kekuatan terakhir yang kumiliki.
Cahaya bola kristal telah mematahkan semua mantra penyihir jahat.
George dan Sebastian telah berubah kembali ke wujud asli mereka.
Di mana para raksasa?
Dia pria yang baik.
Dia teman yang periang.
Bisakah kita gunakan topi itu lagi untuk mencapai ibuku?
Dia menyelamatkan hidupku.
Bukankah mantra penyihir itu hancur?
Iya, tapi pada saat itu sang putri telah kehilangan masa muda dan kekuatannya.
Dia mungkin masih hidup.
Jika dia tidak menyelamatkanku.
Aku tidak tahu bagaimana harus berterima kasih kepada putri.
Keajaiban terbesar adalah perasaan yang tulus dan menyembuhkan seperti cinta, rasa hormat, dan rasa syukur.
Ketulusan yang diucapkan Ethan yang pemberani kepada putri yang pemberani.
Memicu keajaiban bola kristal dan akhirnya dia hidup kembali.
Putri, kau baik-baik saja.
Iya, iya, terima kasih.
kau baik baik saja iya iya terima kasih
kau baik baik saja
Lalu.
Eton, kau harus memutuskan.
Apa?
Siapa yang mendapat topi?
siapa yang mendapat topi
Ya, karena kalian teman dan kalian berpegangan tangan.
Kalian dapat pergi ke mana pun kalian mau bersama terlepas dari siapa yang memakai topi.
Kuputuskan kalian dapat melakukannya secara bergiliran masing-masing selama seminggu.
sampai jumpa temanku
Sampai jumpa, temanku.
Itu?
kau simpanlah ini
Simpanlah ini.
Jika kau menggosoknya, kami akan tiba di mana kau berada.
Teman untuk selamanya.
Aku.
Dan dengan perginya penyihir itu, ketiga bersaudara itu hidup bahagia bersama ibu mereka.
Sang putri dipersatukan kembali dengan keluarganya.
Dan Eton diangkat menjadi kesatria karena keberaniannya.
Akhirnya, dia dan sang putri jatuh cinta dan menikah.
Ya, seperti kebiasaan, mereka hidup bahagia selamanya.